Indonesia siap menjadi tuan rumah kejuaraan bola basket FIBA Asia Cup 2022.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali memastikan persiapan Indonesia sudah berjalan dengan baik.
FIBA Asia Cup 2022 berlangsung pada 12 sampai 24 Juli di Jakarta.
Untuk mempersiapkan kegiatan tersebut, Kementerian Pemuda dan Olahraga menggelar rapat persiapan penyelenggaraan kompetisi bola basket tingkat Asia tersebut di Gedung Kemenpora Jakarta hari Senin.
Menpora menekankan kesiapan yang sudah dilakukan perlu memiliki target, yakni sukses penyelenggaraan, sukses prestasi, serta sukses administrasi. Ini sudah dalam keadaan siap kita menjadi tuan rumah. Beberapa hari yang lalu pernah saya sampaikan.
Kepada teman-teman bahwa kita punya target, yakni sukses penyelenggaraan, kemudian sukses prestasi tim nasional, sukses administrasi, pengelola governance-nya, akuntabilitasnya.